Sebuah rumah di kawasan padat penduduk Menteng Dalam, Tebet, Jakarta Selatan ludes terbakar saat warga merayakan malam takbiran.
Saudara, dari video amatir, kobaran api terus membesar membakar sebuah rumah berlantai dua.
Diduga api berasal dari korsleting pada tiang listrik hingga menyambar rumah warga.
Kepanikan sempat terjadi, pasalnya warga sedang menggelar kegiatan takbiran.
Api dapat dipadamkan dengan mendatangkan 15 unit mobil pemadam kebakaran.